Minta bantuan kepada Ibu Megawati atau stafnya.
Bu, tolong saya, Bu. Terserah Ibu, bantu saya untuk berobat, Bu.
Minta tolong ya, Bu. Makasih Ibu Megawati.
Video permintaan bantuan artis senior Dorce Gamalama yang ditujukan kepada Presiden Indonesia ke-5.
Megawati Soekarno Putri menjadi perhatian netizen.
Diketahui saat ini Dorce memang tengah berjuang melawan komplikasi diabetes.
Dan harus menggunakan kursi roda karena mengalami pembengkakan pada kaki.
Diabetes sangat dipengaruhi faktor keturunan, gen, dan faktor lingkungan.
Seperti gaya hidup, makanan, dan aktivitas fisik.
Pada fase komplikasi, pasien harus mendapatkan intervensi medis.
Seperti pengaturan pola makan, olahraga, dan konsumsi obat.
Banyak yang tidak menyadari apakah yang sudah dilakukan sudah optimal atau belum.
Kadar gula darahnya itu masih di atas batas normal atau batas target.
Sehingga lama-lama kalau itu berlangsung bertahun-tahun,
Kerusakan pembuluh darah kecil dan pembuluh darah besar akan mulai.
Kerusakan pada pembuluh darah inilah yang dikenal dengan komplikasi diabetes.
Komplikasi berpotensi menimbulkan serangan jantung, stroke, dan penyempitan arteri.
Organ vital awal yang diserang saat terjadi komplikasi diabetes adalah retina mata dan ginjal.
Penderita komplikasi diabetes diharuskan mengontrol gula darah.
Salah satunya dengan mengatur pola makan dan asupan gizi.
3 kali makan, 2 kali snack.
Snacknya disarankan untuk buah yang tidak manis.
Ya, makannya satu piring itu buah dan sayur separohnya.
Yang separuh lagi, yang sepertiga adalah
Karbohidratnya dan karbohidratnya saya nyaranin jangan seperti nasi.
Selain itu, pasien juga harus rutin berolahraga untuk mencegah dan menunda komplikasi yang memunculkan penyakit kardiovaskular.